Aku nggak ngizinin. Emang kamu siapa? Sampai larang-larang aku. Aku siapa?
Aku suami kamu, Jess. Kamu istri aku. Masih ingat kan? Istri? Percuma aku jadi seorang istri kalau aku nggak bisa memiliki suamiku.
Jadi lebih baik aku pergi aja.
Sama kamu juga karena kamu jebak. Aku ini cintanya cuma sama Mano. Ya udah, kita cerai aja. Diminum tehnya. Maaf ya, Bu, ya ngerepotin.
Apa yang membuatmu sangat mengkhawatirkan keadaan Satria?
Saya mimpi buruk tentang Satria, Bu.
Sampai sekarang feeling saya jadi nggak enak.
Makanya saya datang ke sini malam-malam.
Kalau kamu khawatir tentang Satria, kamu kan bisa telepon Mano.
Buat tanya keadaan Satria.
Iya sih, Bu.
Tapi ya sebagai ayahnya saya super khawatir banget, Bu.
Sekarang perasaan gak enaknya.
Saya datang ke rumah malam-malam.
Pasti saya ganggu ketenangan keluarga Ibu.
Ya sebetulnya nggak apa-apa.
Cuma kamu itu datangnya kurang tepat.
Nanti mereka malah fitnah.
Ya udah Bu,
ya jangan allah

terus nih nanti kayaknya kesehatan naya
Semuanya.
Itu sebetulnya anak yang baik.
Tapi betul kata Bu Ingrid.
Masa lalu dia yang bermasalah membuat dia tidak mampu mengendalikan emosinya.
Aku mau balik ke apartemenku.
Percuma aku di sini.
Kamu ini apa-apaan sih?
Kamu nggak denger ya?
Aku mau balik ke apartemenku.
Kamu istri aku.
Masih ingat kan?
Percuma aku jadi seorang istri.
Kalau aku nggak bisa memiliki suamiku.
Jadi lebih baik aku pergi aja.
Dari awal kamu udah tahu kan?
Ya udah, kita cerai aja.
Udah Riko biar.
Kamu nggak usah tahan dia.
Biarkan aja dia pergi.
Nanti juga emosinya reda.
Dia pasti balik lagi.
Sialan kamu, Riko.
Aku udah sayang sama kamu.
Tapi kamu bisa perlakukan aku seperti ini.
Aku kan baru kehilangan Brian.
Kenapa ibu saya, dok?
Secara fisik sebenarnya keadaan ibu Anda baik-baik saja.
Dia seperti mengalami trauma.
Kelihatannya dia baru saja mengalami sesuatu.
Yang membuatnya mengingat pada hal-hal buruk.
Mungkin ini berhubungan dengan masa lalunya.
Tinggal dekat-dekat sini.
Nggak usah, nggak usah.
Cuma bungkus buat ibu saya.
Ibumu pasti bangga punya anak seperti Nak Rizky.
Apa mungkin ibu sudah ketemu sama dia?
Iya, ada apa ya?
Permisi, ini ada kiriman barang, Bu, dari Pak Riko.

Ini semua kiriman barang dari Pak Riko buat anaknya.
ini juga ada kiriman
Assalamualaikum. Bersama surat ini saya menitipkan beberapa barang dan uang untuk Satria.
Jika masih kurang, silakan menghubungi saya kapan saja.
Ini semua dari siapa, Bu?
Ini kiriman dari Riko buat Satria.
Riko juga titip ini buat saya.
Masukin semua barang-barang ke dalam.
Selamat pagi, Bi.
Pak Rikonya ada?
Mari silahkan masuk.
Maaf Tuan, ada yang nyari Tuan di depan.
Tapi sepertinya dari kantor.
Ini ada beberapa dokumen yang harus Bapak tanda tanganin.
Apa Bu Jessica masih berkabung atas kepergiannya?
Lion.
Kalau menurut saya sih Pak, kita nggak baik loh.
Kalau terus-menerus berlarut dalam kesedihan.
Terima kasih atas nasihat.
Tapi saya nggak suka.
terima kasih atas nasihatnya

Silakan.
Pak.
Maaf tempatnya berantakan. Tumben pagi-pagi ke sini.
Apa kabar? Baik, Pak. Alhamdulillah. Ya, kebetulan tadi saya lagi main-main aja, Pak.
Saya sebenarnya mau ngajak Bapak jalan-jalan sebentar.
Tapi kayaknya waktunya kurang pas ya, Pak. Ya, begini kalau pagi siap-siap buat jualan. Tapi
Enggak, cuma jalan-jalan sebentar aja. Tapi kalau nggak bisa ya nggak apa-apa, saya nggak akan maksa.
Mano nggak usah takut. Mano harus kasih tahu Mas Riko yang sebenarnya.
Assalamualaikum, Mas. Waalaikumsalam. Tumben kamu telepon, ada apa? Enggak, Mas. Mano sudah terima kiriman Mas untuk Satria. Maaf banget, Mas, bukannya Mano menolak, tapi berlebihan banget, Mas. Mano nggak mau jadi tergantung sama Mas. Loh, jangan kayak gini dong. Aku ini kan
Ayah kandungnya Satria.
Wajar kalau aku merasa punya kewajiban untuk nafkahin dia.
Iya, Mas, tapi ini semua benar-benar berlebihan.
Aku tegesin sekali lagi ya.
Aku ini ayahnya Satria.
Kamu nih ngomong seolah-olah aku nggak berhak untuk ngasih dia apa-apa.
Lain kali kalau mau nelpon, kasih tahu.
Kamu butuh apa?
Nanti aku bantu.